Uang pecahan baru Rp75.000 didesain dengan teknologi tinggi oleh Bank Indonesia.
Uang kertas ini juga memiliki bagian khusus agar para penyandang tunanetra dapat membaca nominal angka yang tertera pada uang baru tersebut.
Dalam konferensi pers yang dilakukan secara virtual oleh Bank Indonesia pada Selasa siang,
Kepala Departemen Pengelolaan Uang Bank Indonesia Marlison Hakim mengatakan,
Uang baru nominal Rp75.000 menggunakan teknologi tertinggi dan terkini sehingga sulit untuk dipalsukan.
Teknologi yang digunakan Bank Indonesia juga bertujuan agar masyarakat mengenali keasliannya.
Selain itu, uang baru Rp75.000 juga memiliki desain khusus bagi penyandang tunanetra seperti uang keluaran Bank Indonesia yang lainnya.
Menurut Marlison, pada uang baru 75.000 ada dua sisi yang dinamakan blind code.
Dua sisi blind code ini yang memudahkan para penyandang tunanetra membaca nominal pada uang kertas.
Kita sudah menggunakan di benang pengaman ini adalah dengan teknologi microlenses.
Yang di benang pengaman ini.
Yang dia akan bergerak, semacam hologram tadi Pak, akan bergerak sekali dia.
Ini belum pernah ditemukan pemalsuan. Ini tertinggi.
Perbedaannya kalau dulu satu sisi, sekarang kita dua sisi yang namanya kita blind code.
Blind code ada garis 3 ini, 4 ini, yang tandanya kasar dan agak dalam.
Kalau orang-orang tunanetra itu bisa merasakan ini uang 75 atau uang 10.000 atau uang 5.000.
Itu punya ini yang berbeda-beda.